Untuk mencapai pertumbuhan ekonomi dan pembangunan di segala bidang.
Pemerintah membutuhkan dukungan dari perbankan sebagai salah satu sektor yang mampu menggerakkan perekonomian.
Nah, seiring dengan pesatnya perkembangan sektor perbankan.
Bank umum maupun bank pembangunan daerah harus tetap berinovasi dan berkompetisi.
Agar memiliki daya saing baik di tingkat nasional maupun di tingkat global.
Nah, berbagai produk dan jasa yang dikeluarkan oleh perbankan berpotensi menjadi instrumen pembiayaan pembangunan.
Yang membutuhkan pendanaan tentu saja dalam jumlah besar.
Pertanyaannya, bagaimana perkembangan perbankan saat ini di Indonesia?
Dan sejauh mana kontribusinya terhadap pembangunan dan perekonomian.
Terutama pembangunan daerah akan kita bahas dalam Insight kali ini.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mendorong perbankan untuk lebih efisien.
Sehingga dapat lebih berkontribusi dalam meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Efisiensi perbankan dapat dilakukan dengan menerapkan strategi alokasi yang lebih baik.
Kepada segmen yang membutuhkan pembiayaan dan prospek yang lebih baik.
Selain itu, OJK juga meminta bank-bank BUMN menjalin kerjasama dengan Bank Pembangunan Daerah atau BPD.
Jalinan kerjasama antara BPD dan bank lainnya diharapkan bisa meningkatkan penetrasi keuangan di daerah.
Hal ini disebabkan peran BPD di berbagai daerah sangat besar.
Dalam membantu masyarakat.
Kerjasama antar sesama BPD dan dengan Bank BUMN meliputi peningkatan kemampuan bisnis dan pelayanan.
Penguatan ketahanan kelembagaan hingga kontribusi pembangunan daerah.
Data statistik perbankan Indonesia yang dikeluarkan OJK mencatat.
Aset Bank Pembangunan Daerah hingga Juni 2017 sebesar Rp616,8 triliun.
Atau hanya 8,78% dari total aset perbankan nasional.
Yang sebesar Rp7.025 triliun.
Pada 26 Mei 2015, Presiden Joko Widodo meluncurkan program transformasi Bank Pembangunan Daerah.
Program transformasi BPD merupakan inisiatif strategis yang tidak hanya meningkatkan kinerja,
Ketahanan dan daya saing kelompok BPD.
Tetapi juga akan berdampak besar bagi pembangunan ekonomi daerah.
Serta memperkuat ketahanan industri perbankan nasional.
Ya, industri perbankan adalah
Salah satu sektor yang mengalami pertumbuhan seiring dengan pesatnya pembangunan.
Dan upaya meningkatkan laju perekonomian.
Nah, hal ini terlihat dari pertumbuhan dan persebaran kredit perbankan yang terus meningkat setiap tahun.
Nah, bagaimana pertumbuhan industri perbankan dan sejauh mana kontribusinya terhadap pembangunan?
Khususnya pembangunan daerah.
Kita akan bahas bersama Aviliani, ekonom Perhimpunan Bank Nasional Perbanas.
baik baik mbak deca
Cantik sekali.
Iya, menjelang ini ya.
Iya, ini masih dalam semangat ini Bhinneka.
Dan 17 Agustus.
Ada kan yang namanya kan bank nasional, bank umum lah istilahnya.
Dengan branchnya atau cabangnya di seluruh Indonesia.
Tapi ada juga kan yang namanya kan Bank Pembangunan Daerah.
Nah, ini supaya padahal kan bank itu sebenarnya kan satu ya ininya.
Sebagai mediasi untuk.
Supaya ada dana yang bisa nanti dikelola untuk tujuannya kalau bisa.
Ya, pertumbuhan, pembangunan, dan perputaran roda ekonomi.
Nah, mungkin Mbak Afi bisa mapping sedikit.
Mengenai bank umum yang ada di Indonesia ini.
Serta Bank Pembangunan Daerah, apakah sudah sesuai dengan masing-masing tujuan?
Jadi sebenarnya bank umum itu ada dua, bank umum yang
Bank umum itu daerah ya, kemudian ada bank umum seperti biasa.
Nah, Bank Umum Pembangunan Daerah itu didirikan.
Adalah setiap provinsi itu biasanya memiliki satu bank pembangunan daerah.
Ya, biasanya kalau ada provinsi baru dia bikin baru gitu ya.
Nah, sebenarnya tujuannya adalah bukan hanya menerima APBD saja.
Tetapi juga bagaimana kontribusi terhadap pembangunannya ya.
Tetapi kalau kita lihat kebanyakan profil dari mereka itu.
Satu, masih banyak hanya menerima dana APBD.
Jadi belum mendapatkan dana retail dari sebenarnya masyarakat yang ada di sana.
Kebanyakan PNS saja gitu ya.
Kemudian yang kedua, dana APBD itu.
Biasanya kan akhir tahun habis.
Sehingga kalau mereka memberikan kredit itu sangat terbatas ya.
Oleh karena itu memang di dalam model ke depan.
Menurut saya harusnya yang namanya BPD itu.
Banyak memberikan kontribusi pada pembangunan daerah.
Terutama adalah pada sektor UMKM.
Yang mana memang dana itu sangat cukup untuk itu ya.
Nah, sekarang ini kan UMKM banyak ditangani oleh bank umum lain ya.
Tetapi sebenarnya BPD lebih mudah untuk menjalin hal ini.
Karena mereka punya binaan.
Setiap dinas, ada dinas perdagangan,
Ada dinas perindustrian, ada dinas UMKM.
Itu kan sebenarnya punya binaan masing-masing.
Nah, harusnya sebagai pembina.
Mereka ini bisa membuat continuity daripada usaha.
Dan bisa menaikkan kelas.

Ini penting ini kenaikan kelas.
Karena pada akhirnya kan.
Bank itu sendiri harus sustainable.
Mereka juga harus ada semacam profit oriented.
Dan dikelola secara profesional.
Nah, kembali ke Bank Pembangunan Daerah.
Khususnya di bank yang misalnya.
Di Jakarta ada Bank DKI dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana supaya kesannya
Ini bukan hanya sesuatu wadah yang akhirnya hanya untuk mengelola gaji PNS.
Atau Aspek pembangunannya ini kan tidak terasa kan kalau begitu. Pinjamannya untuk PNS ya.
Ini hanya istilahnya ya hanya untuk ngatur keuangan atau kas daerah saja.
Ini adakah strategi atau struktur nanti yang ke depannya itu nanti bisa diubah?
Sehingga bank itu memang bisa bersaing satu sama lain.

Memang kesannya sekarang hanya sebagai kas daerah ya.
Karena kas daerah itu semuanya menggunakan BPD.
Bahkan kalau bayar-bayar apa lewat BPD.
Tapi sebenarnya bagaimana kontribusi terhadap entah itu berbentuk pinjaman.
Atau sebenarnya pembinaan.
Karena mereka juga biasanya dari profit itu.
Punya CSR yang digunakan untuk pembinaan ya.
Nah, ini yang memang perlu ditingkatkan.
Sekarang sih mungkin sudah sebagian dari BPD sudah melakukan itu.
Tapi belum semua ya.
Mungkin hanya 2 atau 3 BPD yang sudah lebih maju.
Mungkin punya DKI.
Dan mungkin di Jawa Barat ya.
BJB itu yang memang sekarang sudah kelihatan sekali.
karena anggarannya juga jauh lebih besar ya
Aktivitas perekonomian Benar, signifikan.
Nah, menurut saya kan gini.
Ada daerah yang mungkin BPD-nya kecil.
Tapi mereka butuh anggaran yang lebih besar ya.
Oleh karena itu memang BPD BPD ini menurut saya harus bersatu.
Misalnya dulu kita ada usulkan APEX namanya.
Apex itu adalah sebagai satu institusi.
Mungkin bisa mengambil bank BUMN besar.
Atau bank swasta besar juga boleh.
Jadi kalau ada kelebihan bisa ditampung di sini.
Kalau ada yang kekurangan.
Bisa mendapatkan dari sini gitu.
Sehingga BPD BPD yang tidak seperti dua tadi.
Itu bisa juga kontribusinya menjadi besar.
Kalau sekarang sangat tergantung pada ruang gerak APBD masing-masing.
Nah, ini yang mungkin perlu dirubah.
Ya, dan mungkin saya lihat juga.
Ini khususnya apalagi kalau sudah dekat pilkada dan lain.
Biasanya itu bank-bank ini menjadi bank inilah.
Ada aspek-aspek yang sebenarnya bukan good governance.
Politik begitu ya.
Ini ke depannya supaya pertama untuk mengurangi.
Dan kedua juga supaya penggunaan ini jauh lebih efektif.
Ini kan ada kaitannya dengan ya kemampuan dari daerah itu sendiri.
Mengelola ya, bisnisnya, finance-nya sehingga lebih ke profitability.
Saya lihat sudah ada perubahan.
Di mana sekarang OJK itu meminta bahwa yang harus menjadi direksi adalah.
Dan saya lihat adalah kebanyakan sekarang dari bank BUMN atau bank swasta.
Itu sekarang sudah mulai menjadi bankers di sana.
Itu adalah perubahan yang signifikan.
Mungkin yang ke depan harus dirubah adalah.
Saat ini kan komisaris juga banyak.
ini oversight nya yang penting
Biasanya kan ya kalau BUMN kan ada kaitannya dengan politik itu sangat.
Nah, itu yang mungkin perlu diperbaiki ya.
Karena menurut saya identik dengan politik.
Apalagi menjelang pilkada ini memang selalu dilihat ya.
So far OJK sudah mulai merubah pola pengawasan khususnya untuk BPD BPD.
Yang selama ini banyak mendapat masukan juga mengenai pola pengeluaran.
Khususnya dalam CSR atau pengeluaran-pengeluaran promosi lain.
Yang dalam tanda kutip dianggap itu tidak sesuai.
Tapi sekarang saya rasa sudah jauh lebih baik.
Khusus untuk good corporate governance ya.
Sudah lebih baik dan mereka sudah mendapatkan banyak award award gitu.
Contohnya mungkin ada best practices.
Di mana bank itu memang melakukan tugasnya untuk membangun daerahnya.
Dengan misalnya menawarkan juga produk-produk yang jauh lebih relevan.
Dengan kondisi perekonomian.
Lihat salah satu Bank BJB itu yang mulai berkembang sudah seperti swasta.
Bahwa mereka sekarang ada direktur yang khusus menangani UMKM.
Itu benar-benar mereka sudah mulai.
Menggrooming UKM-UKM yang ada di Jawa Barat dan sekitarnya.
Karena Jawa Barat kan cukup luas ya.
Dan itu produk-produk itu sudah menyerupai bank-bank umum lain gitu ya.
Yang berkompetitif menurut saya gitu.
Nah, ini adalah salah satu contoh ya.
Nah, kalau Bank DKI mungkin dari sisi pembayaran pajak dan lain-lain.
Pelayanan publiknya juga sudah lebih baik gitu.
Jadi artinya kalau DKI dilihat dari pelayanan publiknya.
Dia sudah banyak kontribusi yang dari Bank BJB ini.
Produk-produk yang berkaitan dengan UMKM-nya juga sudah mulai tumbuh.
Nah, ini mungkin perlu dicontoh oleh BPD BPD lain.
Kan jumlahnya sekitar 27 sekarang.
Nah, ini kan baru dua yang kelihatan.
Mungkin yang lainnya juga perlu mengangkat apa sih yang mereka kontribusikan.
Tapi menurut Mbak Afi, apa sebenarnya kendala terbesar ya?
Dalam meningkatkan kelas dari bank-bank ini.
Ini kan banyak aspeknya.
Kalau perbankan itu ya contohnya adalah dari sistem pengelolaannya itu sendiri.
Dan juga profesionalitas dan.
Terhadap bisnis ini kan harus ada kan.
Pertama gini, yang saya lihat mereka ini kan keterbatasan dalam penyetoran modal pastinya ya.
Karena sekarang ini kan selalu dikaitkan dengan resiko.
Begitu bank itu punya resiko tinggi dalam pemberian kreditnya.
Itu cenderung mereka harus top up terhadap modal.
Nah, penyerahan modal dari APBD itu kan nggak mudah.
Mereka harus persetujuan DPR.
Belum tentu Ya ribet lah ini.
Betul, belum tentu itu menjadi concernnya mereka.
Jadi itu sering kali menjadi hambatan mereka.
Makanya sih saya lebih usul BPD juga bisa go public.
Nah, dua BPD yang tadi saya ceritakan itu adalah termasuk yang sudah go public.
Sehingga mereka lebih governance di dalam pengelolaannya.
Jadi mereka tidak bisa main-main lagi karena publik menyorot mereka.
Makanya mereka kinerja lebih bagus. Jadi
Dan apalagi kalau ada kompetisi itu kan.
Orang kan tinggal pilih saja kira-kira mana yang mereka anggap lebih layak dan lebih trustworthy dan lain sebagainya.
Kita istirahat sebentar, Mbak Afi.
Tapi kita akan lanjutkan khususnya bagaimana apakah kontribusi yang kita inginkan dari suatu bank.
Daerah itu terhadap pertumbuhan dan perkembangan daerahnya setelah yang berikut ini.
Kita akan lanjutkan pembahasan mengenai kontribusi perbankan.
Khususnya dalam mengembangkan perekonomian daerah.
Tetaplah bersama Insight.
ya terima kasih anda masih bersama insight
Kita lanjutkan pembahasan mengenai kontribusi perbankan dalam pembangunan.
Masih bersama Filiani, ekonom Perhimpunan Bank Nasional Perbanas.
Nah, kita sudah tadi mendengarkan ya penjelasan Mbak Afi mengenai Bank Umum ya dan juga bank khusus BPD.
Nah, kalau kita lihat tadi kan disebutkan bahwa ya uang yang ada di BPD itu biasanya kan dari APBD.
Sehingga kalau akhir tahun ya mau tidak mau ya harus dihabiskan.
Sehingga kesulitan untuk mendapatkan.
Kredit untuk istilahnya membangun usahanya itu sendiri ya, khususnya di daerahnya.
Ini bagaimana cara menarik ya para dana dari pihak ketiga.
Sehingga bisa membangunkan kredit yang nanti bisa disalurkan untuk pertumbuhan perekonomian.
Ini pastinya adalah PNS di daerah itu pasti biasanya diwajibkan bayar pembayaran gajinya melalui bank tersebut ya.
Nah, kan masalahnya cuma berapa sisa yang ditinggalkan oleh para
nah berarti kan harus meng create bank
Berarti kan harus meng-create baru agar bisa mendapatkan sumber dana lain selain PNS begitu.
Nah, ini yang mungkin harus meng-create berbagai produk-produk yang menarik agar seperti bank-bank umum lain gitu ya.
Supaya lebih banyak dana retail.
Karena dana retail itu sangat dibutuhkan ya.
Contohnya seperti apa saja?
Jadi misalnya gini, kita ngambil dari dana-dana UKM yang sebenarnya kalau mereka belum bayar kredit kan uangnya disimpan di situ ya.
Berarti mereka harus menggunakan cash management.
Jadi orang kalau minjem di situ harus taruh dana di sana misalnya ya.
Nah, itu kan ada perusahaan besar, ada perusahaan menengah kecil kan.
Nah, selama ini kan identik kalau perusahaan besar itu kayaknya belum identik dengan BPD kan gitu.
Nah, bagaimana sekarang BPD bisa juga bersaing produk-produknya sehingga juga perusahaan-perusahaan besar sebagian juga menambahkan dananya di BPD.
Saya rasa itu.
Jadi image selama ini adalah kasir itu yang mungkin perlu dirubah ya.
Terutama yang belum go public.
Kalau yang sudah go public sekarang sudah dianggapnya seperti bank umum.

iya tapi kan kuncinya kan harus ada produk produk yang lebih banyak
aku atau bisa ambil

kur kan mereka sebenarnya sebagian yang ingin menjadi agen kur kan dibolehkan juga
Kur kan dibolehkan juga. Nah, menurut saya kan ini bunganya murah juga kan kur itu.
Nah, mereka sebenarnya bisa menjadi penyalur KUR yang baik.
Nah, oleh karena itu tadi sebenarnya dia paling captive market. Kenapa?
Karena setiap dinas itu punya binaan-binaan yang sebenarnya itu keunggulan dari BPD.
Nah, sayangnya ini belum digarap semuanya. Belum dimaximize.
Sehingga ini digarap oleh bank lain yang juga dapat KUR gitu loh.
Karena di KUR ada beberapa bank yang dapatkan.
Nah, khususnya untuk BPD kan idealnya ini kredit untuk menjadikan modal kerja.
Sehingga para UKM ini bisa mereka membangun sebuah usaha dan kemudian juga istilahnya menciptakan lapangan kerja.
Sehingga membuat perputaran roda ekonomi itu lebih bagus ya.
Bukan hanya mungkin untuk hanya kredit konsumsi saja.
Karena ini kan ada kaitannya dengan kebutuhan akses terhadap permodalan ini.
Biasanya kan cukup sulit yang dimiliki oleh UMKM.
Nah, seberapa besar ini potensinya bisa masuk?
Saya lihat sebenarnya potensinya besar.
Karena sekarang ini saya lihat masih banyak ya, bahkan kalau riset-riset menunjukkan itu di daerah itu orang yang menyimpan uang di bank itu masih kecil.
Jadi sebenarnya pemerintah daerah bisa bekerja sama dengan BPD atau BPD kerjasama dengan pemerintah daerah untuk mensosialisasikan menempatkan uang di bank itu aman.
Jadi saya contoh ya, saya ke suatu daerah di Pekalongan, padahal itu perkotaan.
Itu harus membayar, harus bawa cash.
Mereka ternyata nggak punya uang di bank.
Artinya bahwa ternyata sosialisasinya sampai ke daerah-daerah.
Yang mana mereka itu kan.
Desa-desa besar ya.
Itu belum paham.
Nah, sekarang ini kan ada era di mana pemerintah cashless kan.
Di mana nggak boleh lagi nanti dana subsidi atau dana apa pun itu melalui cash.
Nanti semuanya pakai debit card.
Nah, menurut saya ini adalah salah satu cara di mana mereka bisa ambil bagian ya untuk bisa menjadi pemberi dana melalui debit card gitu. Nah,
Oleh karena itu BPD harus disertakan menurut saya.
Jangan hanya satu bank besar saja yang menyalurkan.
Menurut saya harus dilibatkan oleh pemerintah.
Tapi kan kuncinya kan harus ada pemahaman dan juga harus dikelola oleh orang-orang yang paham perbankan.
Paham bisnis dan juga profesional.
Ini bagaimana untuk membangun SDM ini?
Sehingga mau tidak mau bisa bersaing dengan bank-bank yang lain.
Menurut saya sih sekarang ya untuk BPD memang sebagian yang sudah TBK itu cenderung orangnya sudah profesional semua.
Artinya mereka mengambil dari bank-bank umum yang sudah bagus-bagus dan mereka berani meng-hire dengan harga yang tinggi.
mungkin sebagian bank bank bpd
mungkin sebagian bank bank bpd

Yang belum ya, artinya masih menggunakan orang lokal yang belum tentu sesuai dengan kualifikasinya.
Nah, ini yang mungkin sekarang sudah mulai diwajibkan untuk sertifikasi.
Nah, dengan adanya sertifikasi yang diwajibkan oleh OJK itu akan merubah pola atau kalau mereka tidak kompeten tidak boleh lagi menjadi bankers.
Nah, ini langkah baik sih.
KPI-nya juga harus jelas.
Betul, saya rasa bank termasuk salah satu sektor atau lembaga yang sangat ketat di dalam kualifikasi SDM-nya.
jadi saya rasa ini
Itu sudah bisa dieliminir lah saat ini.
Ya, yang menariknya kan juga misalnya kalau kita memberikan akses terhadap modal khususnya untuk UMKM.
Nah, ini adalah yang istilahnya yang know your customer itu sangat penting ya untuk mencegah non performing loan.
Tapi di lain pihak kita kan ada harus membantu ya supaya istilahnya tidak terlalu ribet lah untuk mendapatkan.
Menyediakan layanan yang memang bisa betul-betul diakses dengan mudah ini bagaimana caranya?
Memang ini BPD harus hati-hati.
Sekarang ini ada fintech namanya, financial technology, yang akan mengambil alih loh kredit-kredit kecil ya, yang nggak ribet.
Jadi kita tinggal mengajukan, nanti mereka yang menilai sendiri mengenai kriteria.
Semuanya lewat aplikasi.
Betul, jadi tidak perlu lagi mengisi formulir yang panjang-panjang.
Nah, saya takutnya BPD BPD ini kalau tidak siap dengan perubahan saat ini, itu akan diambil oleh sebagian oleh financial technology.
Dan kelihatannya memang sekarang arahnya.
Mereka harus cepat bekerja sama juga dengan fintech ya.
Karena dengan cara fintech ini mereka tuh bisa jadi satu gitu.
Sehingga mereka bisa mengikuti pola.
Di mana usia milenial ini sudah mengenal gadget sebagai berbagai hal, baik membeli maupun cari kredit kan gitu. Nah,
Oleh karena itu saya takut kalau ini masih tradisional terus, padahal pasarnya sudah berubah.
Ini akan ketinggalan dan makin ketinggalan jauh sehingga mereka akan kinerjanya makin menurun.
sehingga mereka tidak bisa berpengalaman
Tidak bisa mendapatkan kredit ya.
Memang sesuai dengan tujuan mereka untuk membangun daerah mereka.
Yang ada adalah nanti misalnya kalau pinjaman di antara 20, 50, 100 juta ya akhirnya melalui fintech ya.
Sekarang sudah mulai.
Karena dibolehkan fintech itu sampai 2 miliar apa namanya pinjamannya.
Dan yang penting adalah izin OJK.
Artinya ini sudah dilegalkan.
Tidak lagi tidak legal gitu ya.
Dan aman dan sudah ada garantinya lah.
Menurut saya harus cepat aja kerjasama dengan fintech.
Tidak perlu bikin sendiri.
Karena bikin sendiri itu butuh waktu yang lama dan teknologi itu kan berkembangnya cepat.
Jadi kalau kita baru punya, ternyata teknologi udah berubah, akhirnya investasinya terlalu mahal.
Tapi apakah ada pemahaman terhadap ini dari segi juga perkembangan teknologi?
Anda sendiri melihat sejauh mana kesiapannya?
Karena sekarang kan semua online.
Nggak harus bicara fintech lah.
Harus punya.
Kalau tidak kan istilahnya sekarang orang.
Kalau ITM, mereka sudah bekerja sama dengan bank-bank umum besar ya untuk punya ITM.
Cuman sekarang tren udah berubah lagi.
Mereka sudah bekerja sama.
Dengan ATM ternyata trennya sekarang dengan mobile phone itu ternyata transaksinya paling tinggi.
ITM tuh sekarang sudah mulai menurun transaksinya.
Justru ATM sudah ya?
sudah turun sekarang
internet banking justru lebih tinggi
Interbanking sekarang flat.
Sekarang yang paling tinggi itu adalah phone banking.
Itu hampir usia milenial itu menggunakan phone banking.
Nah, ini menurut saya kalau kita tidak cepat berubah, maka dalam 5-10 tahun ke depan itu akan berat untuk bersaing dengan bank umum.
Dan mau tidak mau ya semua orang sudah harus mengadopsi teknologi.
Kalau tidak mungkin.
Ya ketinggalan lah istilahnya.
Baik kredit maupun dana.
Kita istirahat sebentar, tapi kita akan lanjutkan ya setelah yang berikut ini pembahasan mengenai tantangan ya bagi sektor perbankan dalam menghadapi persaingan di era pasar bebas dan juga perkembangan teknologi.
Tetaplah bersama.
Kita lanjutkan pembahasan tentang tantangan perbankan khususnya di era pasar bebas, masih ditemani oleh Aviliani, ekonom Perhimpunan Bank Nasional Perbanas.
Tadi kita sudah berdiskusi mengenai peran ya BPD khususnya dalam pembangunan daerah dan ternyata perannya itu kurang memuaskan.
BPD sekarang cukup banyak ya, ada 26 mau 27, tapi yang kita bicara mengenai teknologi dan lain sebagainya hanya 15 BPD yang.
Iya, yang online. Baru online ya, itu online loh, belum fintech belum.
Ini kan mengkhawatirkan ya, karena kita kan banyak sekali reformasi perbankan bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Bank dituntut untuk supaya inilah jauh lebih transparan.
Profesional dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana ya ke depannya cara supaya BPD ini bisa naik kelas menjadi bank umum dan bisa dikelola dengan.
Ini tahun 2020 ini sudah tidak lama lagi itu kita mencapai yang namanya liberalisasi perbankan.
Nah, liberalisasi perbankan ini biasanya sudah tidak udah borderless kan antar negara begitu ya, walaupun sekarang ada qualified Asian Bank segala macam ya.
Nah, oleh karena itu kalau bank itu tidak bisa bersaing, itu 2020 akan berat untuk bisa survive ya.
Nah, BPD ini termasuk bank umum.
Tetapi memang mereka karena berdasarkan provinsi, tadi didasarkan pada APBD Pak APBD kan.
Nah, oleh karena itu menurut saya sih kalau mereka memang mau tetap survive, bagaimana tadi yang saya katakan Apex Bank itu bisa dilakukan.
Bisa menunjuk salah satu bank yang besar gitu ya.
Supaya mereka ini bisa menjadi kuat gitu karena ada linkage ya antara.
Harus ada inisiatornya ya.
Nah, itu dia, menurut saya sih kan ada asosiasinya ya.
Asosiasi Bank Pembangunan Daerah ini ada.
Nah, mereka lah sebenarnya yang bisa untuk menyatukan ya.
Mereka ini sekarang sih udah diskusi-diskusi.
Cuman dalam keputusan berinvestasinya yang mereka masih belum punya satu visi yang sama begitu ya.
Nah, kemudian yang kedua selain punya apex, yang kedua juga mereka ini sebenarnya bisa memberikan, saling memberikan informasi.
Karena menurut saya debitur atau kreditur di satu BPD itu sebenarnya bisa membutuhkan barang-barang atau setengah jadi daripada BPD lain yang debiturnya gitu loh.
mereka bisa saling mengisi dan saling memperkuat
Sebenarnya mereka itu bisa menginformasikan satu BPD dengan BPD yang lain.
Itu juga membuat.
Kelebihan mereka terhadap debitur atau kreditnya, barang mereka itu membantu mereka untuk menginformasikan dan melinkit satu dengan yang lainnya.
Nah, ini merupakan suatu hal keuntungan yang dimiliki oleh BPD yang belum dieksplor lebih lanjut.
Iya, ini tinggal diimplementasi, harus menyatukan visi.
Karena jangan-jangan dari satu daerah ke daerah lain kan mereka memiliki visi dan pemahaman yang berbeda-beda ya.
Terhadap objektif dari pembangunan daerah itu sendiri.
Nah, salah satu yang sangat penting juga adalah misalnya pembangunan daerah.
Di.
Bentuk infrastruktur dan lain sebagainya.
Biasanya kan ada pemerintah, ada private public partnership dan lain sebagainya.
Nah, idealnya Bank Pembangunan Daerah kan ikut ya dalam mengelola pendanaan khusus untuk infrastruktur.
Nah, ini bagaimana?
Sejauh ini karena mereka sangat terbatas dananya, sejauh ini mereka ikut tetapi pada turunan infrastruktur yang besar.
Jadi misalnya mereka mendanai, kan kalau infrastruktur itu besar ya, kemudian ada semen, besi dan lain-lain.
Nah, mereka mendanai di bawahnya gitu.
Nah, menurut saya sih sekarang kontribusinya sudah ada.
Cuman memang perlu ditingkatkan lagi karena keterbatasan dana itu.
Nah, kalau mereka makin bisa mendapatkan sumber dana, itu otomatis dia akan bisa meningkatkan.
Nah, sejauh ini yang sudah bisa mendapatkan sumber dana hanya yang TBK.
Jadi kayak Bank DKI, Bank BJB.
Yang sudah jalan lah.
Mereka bisa mengeluarkan obligasi dan obligasinya itu laku begitu ya.
Karena mereka dilihat kinerjanya sudah bagus.
Nah, cuman yang belum TBK ini masih sulit untuk mendapatkan sumber dana lain dari obligasi.
Karena mereka belum punya rating yang dianggap apa.

iya karena mereka belum punya rating yang dianggap memenuhi syarat
20-an bank-bank ini kalau hanya tergantung pada itu.
Nah, oleh karena itu mungkin syaratnya bisa TBK, menjadi TBK.
Atau mereka bergabung gitu ya.
Bergabung menjadi beberapa BPD untuk menjadi satu gitu.
Satu holding misalnya gitu.
Nah, ini juga menurut saya bisa mengurangi beban mereka dan mereka juga bisa lebih efisien dalam beroperasi.
Jadi sekarang tuh eranya bukan lagi bersaing.
Eranya itu berkolaborasi.
Apalagi dengan informasi yang terbuka.
Dan semuanya online.
Mau tidak mau kan juga semuanya harus jauh lebih terbuka.
Nah, ini masalah non performing loan itu biasanya kan selalu menghantui ya.
Kalau ini kan kita nggak tahu, ini jangan-jangan bisnisnya nanti tidak berhasil dan lain sebagainya.
Kan sebenarnya ada KUR ya.
Nah, menurut saya ini kan juga sudah ada bantuan pemerintah yang meringankan.
Non performing loan daripada mereka.
Hanya saja mereka jangan sampai menyalurkannya itu tidak prudent gitu.
Karena gara-gara ah ini kan ditanggung oleh pemerintah.
Nah, biasanya begitu, Mbak.
Problemnya itu adalah karena dianggap tanggung pemerintah ya udah gitu.
Nah, menurut saya sebenarnya bisa meng-create bagaimana membentuk misalnya kalau di daerah itu sekarang sedang ada klaster.
Jadi satu desa itu satu produk.
Nah, ini kan.
jadi punya kegulan masing masing
Ini kan program pemerintah.
Yang sebenarnya skala ekonominya kan cukup besar.
Nah, itu sebenarnya dengan pembinaan.
Saja kerjasama dengan pemerintah.
Apalagi ini kan punya pemerintah gitu ya.
Itu bagian di sini yang membiayai itu menurut saya udah keunggulan lagi dari BPD menurut saya.
Jadi sebenarnya banyak sekali keunggulan yang belum dieksplor oleh BPD.
Nah, terakhir mungkin biasanya kan kalau ada perubahan, ada resistensi dan juga mungkin inilah ya tujuannya kan seperti saya katakan tadi.
Gampang sekali untuk dipakai untuk kepentingan politik, kepentingan partai dan lain sebagainya.
Dan apalagi kalau misalnya pemilihan.
Direksinya dan lain sebagainya juga ada macam macamnya lah.
Sekarang udah ada yang 5 kali diajukan nggak lulus-lulus gitu karena itu tadi.
Karena kan sekarang itu harus ada standar standar yang harus dicapai.
ini kedepannya bagaimana ya supaya mengurangi
Jadi mungkin menurut saya regulasi di OJK-nya memang harus diperketat.
Di mana kan sudah tahu bahwa mana-mana sih bank yang khususnya di BPD BPD itu yang masih ada unsur politiknya mungkin bisa ditolak.
Karena kalau udah ditolak OJK tidak bisa Pemda ikut campur.
Jadi menurut saya mungkin dari sisi direksi.
Maupun juga komisarisnya itu juga harus benar-benar OJK itu benar-benar.
Harus lebih ketat ya.
Dan itu kemudian yang kedua adalah dari pemeriksanya mungkin harus lebih lebih.
Apalagi kalau menjelang pilkada itu harus pemeriksaannya harus lebih melotot lagi gitu.
Supaya ini bisa mengurangi permainan mereka dan good corporate governance-nya lebih ditingkatkan gitu.
Sekarang ini terakhir ada dana desa kan.
Nah, dana desa itu juga masuk di BPD loh.
Nah, itu juga besar.
Triliun setahun kurang lebih kan.
Nah, itu juga.
Menurut saya bisa dilakukan pendampingan-pendampingan dan juga itu akan memperbesar sebenarnya sumber dana.
Karena kalau udah bicara desa kan berarti aksesnya lebih dalam lagi kan.
Nah, saya rasa ini bisa dimanfaatkan oleh BPD untuk mengakses.
Sekali lagi kan kuncinya kan capacity building.
Harus ada fasilitator, harus ada latihan, training dan lain sebagainya.
Sehingga ini semua bisa ditingkatkan ya, baik dari segi SDM, teknologi, maupun produk-produk yang ditawarkan.
Karena kuncinya harus bersaing, kalau tidak ya.
Bersaing dengan berkolaborasi.
Iya, baik Mbak.
Terima kasih banyak.
Dan setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai kontribusi perbankan dalam perekonomian.
Dengan pelaku perbankan dari salah satu bank daerah yang telah bertransformasi menjadi bank umum nasional.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, salah satu kunci dari pembangunan daerah itu adalah memastikan bahwa bank-bank daerahnya juga dikelola dengan baik, dengan profesional, dengan efisien.
Sehingga bisa memberikan dampak yang positif ya terhadap pertumbuhan dan perkembangan perekonomian sebuah daerah.
Nah, kali ini kita akan berbincang bersama Direktur Utama dari Bank BJB yang merupakan bank daerah.
Tapi sudah naik kelas menjadi bank nasional dan tentu saja kita ingin tahu bagaimana ya strategi dalam mengembangkan sebuah bank daerah.
Sehingga betul bisa berkontribusi terhadap pembangunan daerah itu sendiri.
Senang sekali berjumpa dengan Anda.
Sekali lagi selamat sudah menjadi doktor sekarang ya.
Dr. Ahmad Irfan karena telah dipromosi oleh Unpad.
Nah, ini disertasi yang Anda tulis adalah model strategi bersaing.
Ini tentu saja sangat penting karena di Indonesia ini kan banyak sekali bank-bank berjamur.
Sehingga kompetisi merupakan salah satu kunci ya dari bersaing.
Ini bagaimana, bisa cerita sedikit mengenai model strateginya itu?
Model saya sederhana.
Kalau The Ahmad Irfan model, itu model strategi yang saya lakukan.
Sebelumnya penelitian itu.
The Irfan Model ini yaitu melihat ya potensi daya saing, strategi bersaing Bank Pembangunan seluruh Indonesia ya untuk menerapkan model ini.
Dari hasil uji penelitian terdahulu.
Ternyata hanya satu yang berpengaruh nyata.
Di situ sebenarnya disertasi dengan model yang terbentuk ya sudah selesai.
Namun saya ya, sebagai Direktur Utama Bank BJB tidak puas.
Ingin mencari model yang terbaik untuk Bank Pembangunan Indonesia secara keseluruhan.
BJB asetnya udah 100 triliun lebih.
Itu masuk nomor 14 bank terbesar untuk Indonesia dari 118 bank yang ada di Indonesia.
Setelah kita lihat, BJB ini harus sama.
Karena wacana pemerintah kepengen membentuk Bank Pembangunan Indonesia kembali.
Atau bank infrastruktur.
Kita bisa sebagai kemas dengan Bank Pembangunan Daerah seluruh Indonesia.
Apabila digabung Bank Pembangunan Daerah seluruh Indonesia ini asetnya.
Nomor 4 terbesar di Indonesia.
Dan nomor 15 terbesar di Asia.
Tapi sebelum Pak Irfan, sebelum itu.
Saya ingin ketahui ya, karena kan untuk tadi memang sudah ya berubah dari bank daerah BJB menjadi bank nasional.
Tapi kan ada tahapan-tahapan tertentu yang memang dilewati.
Dan saat ini ya tidak semua kan.
Bank daerah bisa naik kelas lah untuk menjadi bank nasional.
Nah, apa pada saat itu yang dilihat yang membedakan atau bagi sebuah perusahaan khususnya bank daerah?
Supaya bisa naik kelas istilahnya yang menjadi kunci dalam evolusi itu sendiri.
Karena untuk menjadi bank yang sifatnya umum atau nasional.
Ini kan kriterianya kan saja sudah berbeda ya.
Baik dalam pengelolaannya, dalam karnya dan lain sebagainya.
Nah, ini apa yang Pak Irfan lihat?
Ini sebenarnya banyak kendala.
Tapi kalau saya tilik ya, kalau saya cerita kembali kepada disertasi saya.
Sebenarnya itu yang kita tetapkan di dalam membangun fondasi Bank BJB ini.
Bank BJB kita bangun fondasi waktu pertama saya naik.
Kita tetapkan 4 plafon perbaikan pondasi.
platform pertama yaitu
Platform pertama yaitu perbaikan sumber daya manusianya.
Kedua, IT-nya kita perbaikin.
Jadi ada arsitektur kebijakan IT.
Terus ketiga yang kita bangun lagi kredit prosesnya.
Dan keempat yang kita lakukan lagi ya, service excellent.
Yang membedakan BJB dengan bank yang lainnya.
Nah, sebenarnya itu ada di dalam penelitian saya.
Umpamanya adopsi teknologi.
Ini harus diberlakukan pada setiap bank pembangunan daerah.
Mutlak harus dilakukan.
Ya, untuk semua bank sekarang.
Untuk semua bank.
Tidak, teknologi itu menjadi bagian yang mutlak ya dalam perbankan.
Kita kurang daya saingnya terhadap bank-bank asing maupun bank umum nasional lainnya.
Itu teknologi yang ini.
Jadi pokok pikiran.
Kan sudah ada di platform Bank BJB.
Yang kedua, sumber daya manusianya.
Kemampuan leadership yang baik.
Tidak akan bisa membawa bank ini menjadi besar atau merubah image-nya dari bank daerah menjadi bank nasional.
Leadership itu yang kita ini kan.
Dengan pengelolaan sumber daya.
Nah, dalam hal ini pengelolaan sumber daya manusia.
Sehingga dengan kualitas.
Meningkatkan kualitas manusianya.
Berarti leadership yang kuat tadi akan menambah daya saing dari Sekarang.
sekarang how nya itu
Karena biasanya kan dalam perubahan apa pun ya.
Perubahan yang dilakukan biasanya awal-awalnya itu resistensi.
Apalagi dengan ada perubahan direksinya atau leadership yang berubah.
Mungkin membuat SDM itu jauh lebih kompetitif.
Ini pasti ada proses di mana yang cukup menantang ya, Pak Irfan.
Jadi proses itu kalau saya cerita panjang.
Mungkin disingkat saja kira-kira. Sehingga.
Kita rubah budaya kerjanya.
Kita rubah lingkungan kerjanya.
Itu internal kita.
Terus kita bawa mereka.
Cara berpikir dengan kompetitor yang ada di kita.
Sehingga merubah mindsetnya.
Saya menggerakkan teman-teman sekalian dengan bahasa yang sangat sederhana.
Yaitu kalau saya tanya apa kabar,
Jawabannya harus sukses luar biasa.
Nah, itu dulu saya rubah.
Itu mindset ya.
Budayanya kita rubah di situ.
Tapi apa sebenarnya yang terjadi dalam
Ini kan masih istilahnya ya.
Macam slogan-slogan dan lain sebagainya.
Apakah memang betul betul diterjemahkan menjadi semacam
Ada peningkatan dalam produktivitas.
Lebih merasa bahwa sense of belongingnya lebih kuat.
Shift itu yang terasa terjadi?
Dengan perubahan-perubahan yang mungkin kedengarannya kecil ya.
Tapi ternyata memang benar.
Dalam 1,5 tahun.
Ternyata alam bawah sadar.
Dari mereka yang convergent.
Kita bawa ya ke arah yang positif.
Risetnya sukses jadinya.
Terus saya tambah lagi.
Bisnis dari kita untuk kita.
Kembali kepada kita.
Saya ciptakan konsep supaya.
Pertumbuhan yang berkualitas.
Di itu saya ciptakan model pesawat terbang.
Seperti model penelitian saya juga.
Di mana saya bangun front end, middle end, dan back end.
Di middle end ini yang ngerem.
Sayap kirinya ada AKBL.
Jadi ada tiga pilar.
Bisnis supaya kita dapat menyaring bisnis itu berkualitas.
Jadi keputusan business unit.
Kredit risk harus dikawal oleh AKBL.
Kalau dia udah batuk-batuk.
Kan bisnis pasti kan.
Satu keranjang apel.
Ada satu apel busuk wajar.
Kita ciptakan lagi early warning signal yang dilakukan.
Dan penyelesaian kredit.
Ketika kredit ini menunjukkan simptom.
Kita bisa lakukan penyelamatan.
Berarti kita bisa lakukan R3.
Nah, dengan konsep
Nah, itu kalau.
Agunan mau dijual juga.
Sudah tidak ada nilainya negatif.
Berarti kita lakukan.
Kerjasama dengan pengacara swasta.
Kita juga kerjasama dengan Balai Lelang.
Dan managing risknya juga jauh lebih.
Karena paling susah kan.
Itu adalah masa-masa transisi atau transformasi ya.
Kalau sudah dicapai kan biasanya maintenance-nya.
Penyakit penyakit itu kan bisa saja kembali.
Ketika lakukan transformasi ini.
Yang menjadikan obstacle.
Ya, itu apa?
Sebenarnya antara komponen.
Apakah itu SDM.
Dan apalagi sekarang.
Istilahnya perekonomian Indonesia juga kan tidak mendukung.
Dan mungkin investasi juga.
Dalam pemberian pinjaman kan juga.
Itu sesuatu yang mudah kan.
Untuk dijadikan profit.
Apa sebenarnya yang paling sulit?
Dalam proses ini semua.
Merubah manusia ini sulit.
Ya, dengan budaya organisasi.
Produk itu bisa kita inikan dengan.
Sehingga itu mampu bersaing.
Dan teknologi mungkin capital investment-nya.
Ya, ada tentangan pada saat itu.
Apa yang dilakukan?
Ini semacam tangan besi.
Atau reward dan punishment.
seperti apa pak ewan
Kita menjadi role modelnya.
Contoh yang baik.
Dan kita terapkan ini.
Keberhasilan Bank BJB.
Itu yang kita ini.
Jadi tidak berpikir.
Tapi udah berpikir.
Bandwidth secara keseluruhan.
Itu yang kita bawa ini.
kalau tidak saya ilahkan satu hal

Perbankan. Orang.
Bank dan lain sebagainya.
jangan terlalu baik baik saja
Sebagainya. Nah, ini.
Angka.
Yang memang walaupun sekarang bank nasional.
Tapi kan semangat roh pembangunan daerahnya.
Kan masih kental ya.
Dalam menjalankannya. Ini bagaimana?
Khusus untuk melayani.
Seluruh pelosok Indonesia.
Di kota-kota besar sudah.
Tidak inilah orang teknologi.
Sudah canggih, tapi khususnya di daerah-daerah.
Yang memang di situ masih.
Jadi teknologi ini.
Sangat membantu dalam hal kerja.
Jadi ini berimbang.
Tapi ketelitian dan
Sebagainya itu ada di manusianya.
Semuanya itu yang kita hadapin.
Yang mendukung percepatan.
Delivery yang dia minta.
Sesuai kebutuhan si nasabah.
Itu sangat-sangat mendukung.
Tapi manusianya juga harus.
Mau tidak mau.
5 tahun ke depan mungkin manusia.
Masih sangat dibutuhkan.
Walaupun teknologi mendukung untuk itu.
Walaupun mungkin harus.
Ya, ada semacam peningkatan.
Lebih tanggap terhadap teknologi.
Nah, satu lagi saya tertarik.
Ini kan dengan sudah.
Istilahnya merupakan bank nasional.
Berarti kan ada bisnis model yang juga berubah.
Dengan iklim yang sebenarnya.
Beberapa tahun ini.
Perekonomian dunia dan perekonomian Indonesia.
Istilahnya kan tidak bagus lah bisa dikatakan.
Stagnan. Nah, bagaimana strategi?
Untuk melakukan ekspansi bisnis.
Apalagi kompetisi juga.
Semakin sulit kan sekarang.
Berkompetisi bukan hanya dengan bank daerah.
Tapi dengan bank-bank besar lainnya.
Bank Nasional ya. Ini apa kuncinya?
Jadi produk kita harus inovatif.
Lebih unggul dari yang lainnya.
Membuat produk yang inovatif.
Produk itu ada masanya.
Kalau dalam teori kan masanya kan.
Kalau kita lakukan riset.
Produk kita itu pada saat.
Nanti produk kita udah jadi hantu.
Karena orang udah banyak kecewa.
Kecewa akan membawa 20.
20, 2 kali 20 berapa? Apalagi dengan sosmed kalau sudah jadi viral.
Habis ya biasanya sudah. Jadi Kita harus
Teliti di mana? Pada saat dia.
Perempatnya itu.
Kita harus membentuk, ini teori saya.
Bertentang kembali membentuk kurva S.
Yang baru. Itulah produk yang
Inovatif yang kita lakukan saat ini.
Di Bank BJB.
Inovasi ini perlu dilakukan dalam jangka waktu berapa?
Saat pada saat dia mau.
Peak, kita ukur. Itu biasanya berapa
Lama sebelum dia peak? Kadang-kadang.
Satu tahun kadang-kadang belum sampai.
Contohnya mungkin dari salah satu produk.
Yang dilakukan inovasi? Sumpamanya.
Kredit KGB kita tadinya.
Cuma 12 tahun.
Karena angsuran ini kompetitor.
Kita sudah memperbesar, kita jadikan 15 tahun.
Yaitu anuitas kita.
Itu kan salah satu.
Inovasi yang kita.
Buat. Atau macam-macam.
Program yang kita bikin untuk.
Visi dan misi kita gitu.
Nah, itu produk.
Yang inovatif. Kedua apa?
Dan kita tetap terus.
Ekspansi bisnisnya. Tapi
Ekspansi bisnis yang berkualitas.
Pembangunan daerah itu sendiri ya. Pada akhirnya.
Kan sebuah bank itu idealnya.
Merupakan intermediary supaya ya.
Depositokan di situ atau kita simpan.
Itu memang digunakan airnya.
Secara produktif mungkin yang bisa.
Menunjang, membantu dalam.
Pembangunan, khususnya pembangunan daerah.
Ini untuk supaya tetap pada misi ini.
Dan apa-apa saja kira-kira?
Yang dilakukan dan dalam.
Bentuk produk-produk apa saja. Sehingga.
Bukan, saya lihat kan bank kan.
Banyak sekali untuk kredit konsumen.
Beli sepeda motor ini. Jadi.
Istilahnya dari segi pembangunannya.
Tidak terlalu kelihatan kan.
Sebagai agent development.
Kita punya misi.
Untuk daerah kita.
Jadi semua produk.
Yang kita ini kan harus.
Kolaborasinya dengan daerah.
Jadi umpamanya corporate credit.
Kita bangun, kita buka.
Infrastruktur untuk jalan tol Jawa Barat.
Multiplier efeknya kan ke.
Jadi ini bagian dari private public partnership juga ya?
Yang kedua, kita
Ada di daerah, bekerja.
Sama dengan OPD-OPD.
Kadin, IC, dan sebagainya.
Daerah dan menggerakkan.
Jadi itu yang gini. Dan.
Kredit kepada PNS.
Juga bukan hanya.
Serta merta gitu ya. Kalau orang
Beranggapan itu kredit konsumtif.
Karena PNS udah berubah.
Ini saya lagi survei, riset.
PNS yang paling kecil saya contohkan saja.
Untuk beli motor.
Untuk apa? Untuk ngojek.
Ya, ya. Ya. Terus.
Dia beli warung. Jadi bisa dijadikan modal.
Ya, usaha untuk Dia beli warung.
Untuk apa? Untuk istrinya berjualan.
Ya. Terus kemudian.
Dia belikan rumah. Untuk apa?
Untuk kos-kosan yang di Bandung.
Modal, belanja ke modal.
Untuk apa? Untuk
Ternak lele, ternak.
Kambing, ada kambing ketawa.
Ayam, ternak ayam.
Ketawa, dan sebagainya dan sebagainya.
Ini udah kita inikan.
Nanti kami akan lakukan.
Penelitian lagi bahwa.
PNS itu juga untuk produktif.
Jarang sekali PNS yang
Gunakan untuk poya-poya.
Dia bayarnya pakai apa?
Dan dari segi NPL dan lain sebagainya.
Mereka juga bagus ya track.
Ternyata bagus. Nah,
Dan ini ke depan juga akan.
Demikian ini model semacam ini.
Akan diteruskan atau
Apakah ada ambisi-ambisi lain karena
Sudah menjadi bank nasional.
Karena itu sudah menjadi core business kita.
Dilirik oleh pesaing kita.
Dengan menjual produk-produk.
Negara, belanja daerah.
Yang kita inikan. Terus kemudian.
Kita tingkatkan untuk sektor.
Ketahanan pangan dengan program.
Pesat kita, pemberdayaan.
Masyarakat ekonomi terpadu. Sehingga
Kita dampingin UMKM ini.
Ini bukan hibah.
Ini dana bergulir yang harus.
Kembali lagi. Nah, biasanya kalau
Peminjaman dalam skala.
Kan mereka enggan ke bank.
Karena nanti harus ada isi formulir.
Lebih jauh dipermudah.
Akses terhadap Kita didik.
Mereka untuk membuat.
Bank itu lihat visible, bankable.
Untuk membuat mereka.
Visible dan bankable, kita didik.
Mereka. Kita dampingin mereka.
Ada pengusaha ketika
Kita kumpulin, kita klasifikasikan.
Dia ada yang bisa kita langsung.
Beri modal, ada yang
Mesti di hire lagi, dia belajar dulu.
Karena ini duit ini akan dikembalikan.
Ada lagi dia tidak punya.
Talenta bisnis, ya kenapa harus
Kita paksakan. Pak Irfan, saya.
Tertarik karena Anda di satu sisi.
Ini dari sisi akademiknya, intelektualnya.
Kan cukup kental ya, apalagi sekarang sudah.
Mendapatkan gelar doktor.
Harus, kalau mau tidak mau kan akhirnya harus.
Hands on, harus ada semacam.
Tangan kepemimpinan yang.
Jelas ya. Nah, ini bagaimana?
Selama pengalaman Anda.
Industri perbankan ini.
Suatu yang melahirkan.
Berbagai macam inovasi dan kreativitas.
What do you
Say your leadership style is jadinya dengan semuanya ini?
Banyak sekali sebenarnya.
Tapi saya tertarik.
Kita, termasuk direksi kita.
Sebagai contoh, tujuan perusahaan.
Bank terbesar yang
Visi adalah mimpi.
Namun kemarin setelah kita benerin.
Dalam 2 tahun.
Separuh visi kita udah tercapai. Tercapai.
Nah, ini tentunya dengan soliditas.
Direksi itu hanya.
Kan kalau tidak didukung dan disupport.
Oleh rekan-rekan sekalian yang.
Di bawah ini.
Gimana cara membangkitkan?
Semangat rekan-rekan ini.
Tapi tantangannya ketika melakukan transformasi tadi disebutkan.
Dan mengubah mindsetnya.
Ke depannya dengan adanya visi ini.
Kira-kira tantangan yang terbesar.
Apakah masih kualitas SDM-nya?
Padahal kan sekarang katanya sudah.
Mulai diperbaiki atau.
Sesuatu yang lain, misalnya inovasi.
Ataupun ya mau tidak mau.
Kompetitif ya dengan.
Inovasi tetap kita akan lakukan.
Sumber daya manusia juga.
Itu harus kita lakukan berkelanjutan.
Sumber daya manusia berkelanjutan.
Kita ini kan berkelanjutan.
Kita yang hasilkan unggul.
Karena harganya lebih murah.
Itu kan efisiensi. Ya, yang
Kita lakukan. Jadi tiga kegiatan.
Ini harus dilakukan secara
Simultan. Dan ini.
Tidak boleh putus.
Yang namanya menciptakan kader.
Untuk menjadi Bank BJB lebih baik.
Ke depan itu harus kita persiapin.
Pak Irfan tetap optimis ya ke depan ini bisa.
Karena kita udah tahu ya, kondisi-kondisi.
Mungkin satu buku yang kita
Bisnis di saat persaingan tidak pasti.
Itu tadi kuncinya.
Produk harus inovatif.
Kita tetap ekspansi.
SDM, Efisiensi dan SDM kita ini.
Luar biasa, ini masih ada waktu ternyata.
Untuk nulis-nulis buku.
Sekali lagi Pak Irfan, terima kasih banyak.
Dan sukses, congratulations ya, selamatlah.
Jadi dokter ini.
Bincang-bincang kita bersama Direktur Utama.
Dari Bandung ternyata.
Bila sebuah bank.
Daerah dikelola dengan baik dan efisien.
Profesional juga bisa naik kelas.
Menjadi bank nasional dan.
Juga ini berarti kontribusinya terhadap
Pembangunan nasional akan.
Jauh lebih meningkat.
Demikian insight kali ini. Jangan lupa.
Saksikan Insight besok bersama saya Desi.
Anwar. Sampai jumpa dan bye-bye.